Politisi Partai Gerindra Habiburokhman menganggap pidato Megawati di Rakernas kelima memberi sinyal PDIP bakal gabung ke pemerintah.
Saat ditanyai mengenai kalimat Mega, "Gua mainin dulu dong."
Habib merasa pernyataan Mega membuka potensi PDI Perjuangan untuk bergabung dalam koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Kemungkinan bergabungnya PDI Perjuangan dalam satu barisan bersama kami di pemerintahan.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri berbicara soal sikap politik partainya dalam pidato penutupan Rakernas kelima PDIP di Ancol, Jakarta Utara.
Megawati tak menyampaikan sikap PDIP secara tegas berada di dalam atau di luar pemerintahan Prabowo Subianto.
Tanggapan pun muncul dari Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Menurutnya, dalam pidato Megawati terdapat tanda-tanda ingin mewujudkan prinsip check and balance di pemerintah.
Mardani menyimpulkan PDIP bakal cenderung menjadi oposisi.
Bu Mega ingin tetap punya waktu untuk memikirkan.
Tetapi tanda-tanda bahwa beliau ingin menjadi kontrol, check and balance, kontrol agak mengemuka.
Jadi mungkin Bu Mega yang tahu, tetapi kalau pandangan saya agak berat ke oposisi cukup lumayan.
Patut ditunggu, ke manakah arah politik yang akan diambil oleh PDI Perjuangan?
Memilih ikut di dalam atau di luar pemerintahan.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.